Sok kabeh. Suara kocokannya Anda bisa mendengarkan.
Libur telah tiba, libur telah tiba. Nah, karena ini sudah masuk masa liburan, kita bisa loh jalan-jalan.
Antar negara, satu negara ke negara lainnya hanya dalam hitungan menit saja. Hah? Kok bisa? Yuk! Kita.
Terbang dulu ke Korea, annyeonghaseyo. Lanjut ke
Holland. Dan masih banyak pemandangan kota atau negara lain, di antaranya California dan
Brazil. Ini semua tidak harus ke negara aslinya kok, tapi bisa dinikmati di Kecamatan Pujon.
Kabupaten Malang, Jawa Timur, tepatnya di Flora Wisata Santera de la Ponte. Kawasan
Background negara ini merupakan wahana spot foto. Selain konsep negara dan
Flora, ada jembatan kaca seperti ini nih. Langka tapi kekinian nih. Tapi berani nggak ya?
Lihat ya, ini benar-benar spot foto yang bukan biasa. Salah satunya nih, wow, berjalan di atas jembatan.
Kaca. Nih, unik banget kan? Awalnya sih takut-takut ya, tapi kalau udah terbiasa, American Next Top Model.
Selain itu ada.
Wahana permainan yang satu ini gantian diserbu anak-anak ya.
Selanjutnya, edukasi flora. Namanya juga flora wisata ya, alias wisata tanaman termasuk bebungaan. Ayo yang.
Mau nanem-nanem. Jadi kita waktu itu tuh cuman banyak pengeluaran, budget pengeluaran terus jalan cuman.
Pemasukannya tidak ada.
Tapi alhamdulillah pasca pandemi ini berangsur-angsur pulih.
Terus ya sejauh ini selama high season ya terutama ya.
Kemarin kita hitung mungkin sampai sekitar 5 sampai 6 ribu.
Nah, ini ada ibu-ibu cantik.
Maksudnya foto-foto tapi masuk TV.
Permisi gabung sini ya, Bu.
Ini liburan gini gimana pendapatnya, Bu?
Kurang apa? Happy lah, Kak. Iya.
Emang buat tujuan foto-foto ke sini?
Ini dari.
Dari Padang. Oh, dari Padang, Sumatera Barat. Iya. Sumatera Barat.
Naik pesawat ke sini.
Buka setiap hari mulai pukul
Tiket masuk dibanderol Rp25 hingga Rp30.000.
Fasilitas tambahan lain yang bisa disewa antara lain kostum dan wahana permainan.
Yuk main yuk.
Sehabis asyik bersuah foto ria di Santerra, perut keroncongan nih.
Kita nikmati menu barbar sup sum sum kaki sapi di Jalan Jengger Ayam Malang.
Di sini disajikan.
Beragam olahan dari sumsum kaki sapi.
Ada sup sum sum.
Sum sum bakar.
Ada pula sate sumsum.
Wah, barbar ya penampakannya.
Eits, itu belum seberapa.
Untuk sum sum sum, kita bisa pilih varian yang dilapisi adonan bakso di sisi-sisi sumsumnya.
Belum lagi kuah pedasnya yang dipenuhi taburan cabai rawit, baik yang utuh maupun giling.
Tersedia juga guyuran cabai.
Ayo barbar ini yang suka pedes seperti saya.
Habis itu kita gini biar ini terus lapisan baksonya kita mulai, ini teknik makannya juga bikin healing.
Lagi sebelah sisi.
Ini jadi terbuka ya.
Ada banyak olahan sumsum.
Tapi yang istimewa di sini adalah seperti ini.
Jadi sumsumnya itu masih penuh.
Jadi berluber, nah ini lihat ya.
Wah, suara kocokannya.
Anda bisa mendengarkan?
Habis itu seruput.
Beneran surga dunia.
Buka sejak 2015 dengan resep turun temurun, pengolahan kaki sapi ini membutuhkan teknik khusus.
Memang sumsum itu sangat apa ya, kayak.
Tambah hancur lah, agak sensitif.
Jadi ya memang ada teknik khusus untuk mengelola itu supaya nggak hancur.
Biar awet juga, biar baunya juga nggak amis.
Ya banyak sih pokoknya untuk pengelolaannya gitu.
Pengunjungnya pun datang dari berbagai kota.
Sumsumnya itu enak banget.
Kemudian kalau diseruput itu rasanya.
Aduh, lega rasanya.
Ya, dihargai mulai Rp20.000, sup sumsum Pak Kayin buka setiap hari.
Mulai pukul 8 sampai persediaan habis.
Bagaimana? Anda mau mencoba?
Wida Subianto, Didin Iswandini, Surabaya, Jawa Timur.